Musim hujan sudah tiba, beberapa wilayah di DKI Jakarta saat ini sudah dilanda banjir ya.
Seperti Senin kemarin kan beberapa daerah sudah dilanda banjir nih.
Dan akhirnya Pemprov DKI Jakarta ini saat ini sedang membangun waduk Kampung Rambutan.
Sebagai salah satu upaya untuk antisipasi banjir di kawasan ibu kota.
Ya, pembangunan waduk di belakang Terminal Kampung Rambutan Jakarta Timur ini.
Banjir masih menjadi masalah krusial di ibu kota.
Berbagai upaya mengantisipasi banjir telah dilakukan.
Salah satunya pembangunan Waduk Rambutan yang ada di wilayah Jakarta Timur.
Waduk seluas 7,8 hektar untuk mengendalikan Kali Cipinang ini.
Merupakan wadah retensi banjir genangan di kawasan hulu.
Proyek yang sempat mangkrak sejak dimulai 2017 silam ini ditargetkan rampung akhir 2019 mendatang.
Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta selaku pemangku proyek.
Berencana menjadikan Waduk Rambutan sebagai kawasan wisata air, mengingat lokasi waduk yang berada persis di belakang terminal.
Kampung Rambutan. Karena kan jujur selama ini kan wah begitu kirim.
Dari Bogor, Depok, cok langsung main bor. Nah, ini yang Pak Gubernur minta supaya air yang digelontorkan itu kita treatment dulu di sini.
Teguh tak menampik masalah pembebasan lahan masih menjadi kendala.
Sisanya, penolakan warga dan upaya relokasi masih stagnan.
Sementara itu, pengamat tata kota Yayat Supriyatna menyambut
Baik proyek Waduk Rambutan, asalkan fungsi waduk jelas.
Apakah sebagai kolam retensi banjir atau dijadikan situ alami.
Yayat menambahkan, upaya menjadikan kawasan wisata air harus diintegrasikan dengan dinas terkait lainnya.
Ia menilai proyek pencegahan banjir tak bisa dilakukan secara parsial.
Nah, yang menjadi masalah, kalau ini diwadahi, kemudian wilayah tersebut berkurang tidak jumlah genangan yang terjadi.
Artinya harus ada penataan-penataan terkait dengan sistem drainasenya.
Apalah artinya sebuah waduk kalau tidak ada interkonektifnya dengan sistem jaringan drainase yang ada di sekitarnya.
Interconnected yang dimaksudkan Yayat.
Selain drainase, Dinas Sumber Daya Air harus memikirkan bagaimana akses menuju kawasan wisata.
Penataan sampah dan lumpur yang mungkin menjadi dampak jangka panjang.
Roni Satria, Jakarta.
Jangan dikorek. Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik rongga telinga Anda.